Gereja Christ Cathedral GBI Basilea yang terletak di kawasan Pagedangan, Kabupaten Tangerang, terbakar Senin pagi.
Dugaan sementara api berasal dari korsleting listrik di salah satu ruangan gereja yang menyambar ke seluruh bagian gereja.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian diperkirakan mencapai miliaran rupiah.
Dalam rekaman video amatir yang tersebar di media sosial dan grup percakapan WhatsApp ini,
Memperlihatkan detik terbakarnya gereja Christ Cathedral GBI Basilea.
Menurut Kabid Kedaruratan BPPB Kabupaten Tangerang,
Dugaan sementara api berasal dari korsleting listrik di salah satu ruangan gereja yang dengan cepat menyambar ke seluruh ruangan.
Petugas mengatakan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sebanyak 5 unit mobil damkar dikerahkan dari Kota Tangerang Selatan dan Kabupaten Tangerang.
Sekarang sudah mulai pendinginan.
Hanya ditunda mengingat kita tidak menggunakan mobil tangga dan kita tidak bisa melakukan pendinginan dari samping.
Karena ada beberapa hal yang menghalangi, sehingga kita harus melakukan pendinginan dari samping, dari bawah terutama.
Dan itu sangat rentan terhadap runtuhnya bangunan.
Penyebab terjadinya kebakaran ya itu adalah hak kepolisian untuk menyampaikan.
Tetapi kalau kami boleh mendugakan, kemungkinan ini adalah korsleting listrik.